Bulan April, Bulog siap menyimpan stok 20 ribu ton daging kerbau beku hasil impor dari India.
Untuk memenuhi konsumsi sampai akhir tahun, Bulog bakal mengimpor 80 ribu ton daging kerbau dari kuota 100 ribu ton yang ditugaskan oleh pemerintah.
Bulog menghitung konsumsi rata-rata daging kerbau mencapai 7.000 ton per bulan.
Sedangkan pada bulan Ramadan maupun kebutuhan Natal dan Tahun Baru bisa mencapai 11.000 ton.
Dari penugasan pemerintah yang membuka kuota sampai 100 ribu ton, Bulog menghitung akan mengimpor 80 ribu ton daging kerbau beku.
Di mana tahap pertama letter of credit impor 20 ribu ton daging beku akan sampai di Indonesia pada bulan April.
Bulog tidak bisa menghitung seberapa besar daging kerbau impor tersebut bisa menekan tingginya harga daging sapi di bulan puasa nanti.
Namun daging kerbau dipilih karena murah harganya dan kandungan protein yang lebih tinggi dibandingkan daging sapi.
Sehingga bisa menjangkau masyarakat miskin. Kurang lebih 60 ribu kita harus impor. Ini dalam posisi yang stabil.
Kadang-kadang sudah 7.000, bahkan ada sewaktu tertentu sampai 8.000 ton per bulan. Artinya kalau kita hitung kenaikan, maka mungkin kita butuh 70-80 ribu ton dengan posisi normal. Artinya 100 ribu itu sisa itu untuk cadangan sewaktu-waktu terjadi perubahan drastis.